Dan kami mendapatkan video dari organisasi Angkutan Sewa Khusus Indonesia atau Oraski Palu.
Sesaat setelah tsunami menerjang wilayah ini.
Di mana beberapa orang terseret gelombang tsunami.
Beberapa warga yang berada di sekitar lokasi berupaya menyisir lokasi yang terhempas tsunami.
Untuk mencari korban yang bisa diselamatkan.
Dari rekaman video, terlihat warga berhasil menyelamatkan seorang bocah di antara puing bangunan.
Yang tersapu tsunami pada Jumat malam kemarin.
Sejumlah korban tewas akibat terjangan tsunami ditemukan di Pantai Talise, Kota Palu.
Kerusakan di kawasan Pantai Talise juga dilaporkan cukup parah.
Menurut Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG Rahmat Triyono,
Gempa dan tsunami yang terjadi di Palu dan Donggala bersumber dari sesar Palu Koro.
Yang berada di sekitar Selat Makassar.
Gempa utama adalah yang bermagnitudo 7,4 yang terjadi pada Jumat sore. Oh, siap. Didapat di mana ini, Pak?
Tepatnya pukul 17.02, di mana tsunami tiba 20 menit kemudian.